Mengakui semua perbuatan dan menyesali semua perbuatan yang kami telah lakukan terhadap institusi Polri.
Namun mohon izin sesuai dengan pasal 69 PP 7.
Izinkan kami untuk mengajukan banding. Apa pun keputusan banding, kami siap untuk melaksanakan.
Kami menyampaikan tembusan permohonan maaf tertulis kami pada senior dan rekan sejawat anggota Polri atas.
Perilaku pelanggaran kode etik yang sudah kami lakukan.
Menyebabkan jatuhnya kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri.
Surat ini sudah kami sampaikan kepada Bapak Kapolri.
Namun kami izin juga menyarankan kepada Ketua dari Majelis Komisi Kode Etik.
Pada hari ini.
Langsung saja sekarang.
Kepada senior dan rekan-rekan perwira tinggi.
Perwira Menengah Perwira Pertama.
Dan Angkatan Tentara Polri.
Senior dan rekan yang saya hormati.
Dengan niat yang murni dan tulus.
Saya ingin menyampaikan.
Penyesalan dan.
Permohonan maaf yang mendalam.
Atas dampak yang muncul secara langsung.
Pada jabatan yang senior dan rekan.
Rekan jalankan dalam institusi Polri.
Atas perbuatan yang saya lakukan.
Saya meminta maaf kepada senior dan rekan-rekan semua.
Yang secara langsung merasakan akibat.
Merasakan secara langsung akibatnya.
Permintaan maaf saya dapat diterima.
Dan saya menyatakan.
Siap untuk menjalankan setiap konsekuensi.
Sesuai hukum yang berlaku.
Saya juga siap menerima tanggung jawab.
Dan menanggung seluruh akibat hukum.
Yang dilimpahkan kepada senior dan rekan-rekan yang terdampak.
Rasa penyesalan dan permohonan maaf ini.
Dapat diterima dalam terbuka.
Dan saya siap menjalani proses hukum ini dengan baik.
Sehingga segera mendapatkan keputusan.
Yang membawa rasa keadilan bagi semua pihak.